Jalan nasional yang melintasi wilayah Banyumas, Jawa Tengah rusak membuat sejumlah pengendara memilih menggunakan jalur alternatif.
Namun jalan alternatif tersebut juga terancam rusak.
Dinas Perhubungan pun melarang kendaraan besar untuk melintasi jalur alternatif.
Kemacetan yang terjadi di Jalan Nasional di ruas Pekuncen Ajibarang Kabupaten Banyumas.
Membuat kemacetan dan kerusakan jalan di jalur alternatif serta jalan desa.
2 hari terakhir, Dinas Perhubungan Kabupaten Banyumas memasang larangan melintas di jalur alternatif.
Bagi kendaraan besar seperti truk, bus, dan angkutan lokal.
Jalur tersebut hanya diperuntukkan bagi kendaraan pribadi dan sepeda motor.
Meski ada larangan, banyak kendaraan nekat melalui jalur alternatif.
Sehingga jalur alternatif seperti di ruas Pekuncen Cilongok rusak.
Ya karena jalan raya ini, yang jalur provinsi lah ya, jalur nasional itu banyak sekali.
Apa? Rusak. Jalan yang berlubang.
Jadi makanya banyak kendaraan-kendaraan yang melalui jalur alternatif lah.
Namun penutupan jalur alternatif ini diprotes warga.
Sebab sejak jalur utama rusak dan selalu macet.
Warga juga menggunakan jalur alternatif dan jalan desa.